Jadi prokes tetap harus diperhatikan.
Nah, saya lihat ada pola citra sekarang nih.
Dia ngambil ada Arion Tio juga, anak kesayangannya juga di PON.
Deretan musibah akhir-akhir ini kerap terjadi akibat kerumunan hingga berdesak-desakan.
Di kampus itu masih memberikan bagi mahasiswa.
Polusi udara justru tinggi-tingginya itu pada pagi hari sama menjelang malam.
Saya pernah mengalami kedutan terjadi di mata bagian kiri.
Pak, dokar di kawasan wisata seperti Badung dan Denpasar jarang ditemui.
Semakin banyak organ yang mungkin mengalami gangguan.
Kalau misalnya mereka tidak dibutuhkan, berarti kan mereka artinya jadi penganggur.
Yang kita tahu dampaknya itu sangat buruk.